KPU menilai aturan yang melarang mantan napi korupsi mencalonkan diri menjadi calon anggota legislatif sudah tepat.
Kasus dugaan korupsi massal anggota DPRD Kota Malang menjadi contoh pentingnya pencegahan caleg bermasalah.
Sementara Bawaslu berpandangan peraturan KPU itu bertentangan dengan undang-undang.
Untuk menghasilkan wakil rakyat yang berintegritas, Komisi Pemilihan Umum mengeluarkan larangan.
Bagi mantan narapidana yang pernah terlibat tiga jenis kriminalitas untuk mencalonkan diri sebagai anggota badan legislatif.
Tiga jenis tindak kriminal tersebut adalah korupsi, kekerasan seksual, dan narkoba.
Baru-baru ini, 41 anggota DPRD Malang ditetapkan sebagai tersangka oleh KPK dengan tuduhan menerima suap.
Komisioner KPU Ilham Saputra mengatakan.
Kasus ini menjadi salah satu alasan KPU bersikukuh menolak mantan napi korupsi.
Mencalonkan diri menjadi anggota badan legislatif.
Sebelumnya, Badan Pengawas Pemilihan Umum atau Bawaslu disorot karena meloloskan mantan napi kasus korupsi.
Sebagai calon anggota Badan Legislatif.
Kelompok masyarakat sipil menganggap keputusan Bawaslu ini bertentangan dengan peraturan KPU.
Dan semangat publik untuk memberantas korupsi.
Harusnya Bawaslu itu ya memutuskan merujuk kepada peraturan yang berlaku.
Dan peraturan yang berlaku itu termasuk PKPU tentang pencalonan nomor 14 dan nomor 20.
Yang telah dikeluarkan dan diundangkan oleh pemerintah kita.
Bukan kemudian menginterpretasikan bahwa peraturan itu tidak sesuai dengan undang-undang.
Namun Bawaslu menganggap peraturan KPU tersebut bertentangan dengan undang-undang.
Bawaslu berpendapat keputusan meloloskan mantan napi korupsi sebagai calon anggota badan legislatif tetap sesuai.
Dengan undang-undang pemilu.
Menurut Bawaslu, sebagai warga negara, mereka memiliki hak dipilih.
Teman-teman Bawaslu Provinsi, Kabupaten Kota memutus itu sesuai dengan juga kaidah hukum.
Jika ada kaidah hukum bertentangan antara yang undang-undang dengan PKPU, maka yang dipilih adalah undang-undang.
Ini semua sarjana hukum akan menyatakan demikian.
Sementara itu, Komisi Pemilihan Umum meminta Bawaslu.
Menunda penetapan keputusan tersebut.
KPU sejak awal telah menetapkan semua caleg yang pernah menjadi narapidana kasus korupsi tidak memenuhi syarat.
KPU dan Bawaslu masih menunggu bagaimana keputusan dari Mahkamah Agung terkait dengan uji materi peraturan KPU atau PKPU.
Yang melarang ex napi korupsi menjadi caleg.
Di sisi yang lain, Bawaslu tetap beranggapan PKPU bertabrakan dengan Undang-Undang Pemilu.
Dan tetap meloloskan sejumlah caleg.
kpu menunggu keputusan tersebut dan menunggu keputusan tersebut

Lalu sejauh mana sebenarnya wewenang kedua lembaga ini dan bagaimana payung hukum masing-masing yang digunakan?
Karena tampaknya kedua lembaga masih sama-sama berkukuh pada pegangan hukum masing-masing.
Kita akan ulas lebih jauh lagi malam hari ini.
Saya sudah bersama dengan Bang Mahyudin, anggota Bawaslu DKI Jakarta.
Selamat malam Bang Mahyudin.
Tampaknya sedang sibuk sekali dari wajahnya.
Dan di ujung sudah ada Mas Bayu Dwi Anggono, akademisi hukum tata negara dari Universitas Jember.
Selamat malam Mas Bayu, apa kabar?
Mas Bayu dan juga Bang Mahyudin, kita banyak malam hari ini membahas mengenai bagaimana sebenarnya kaidah hukum ya.
Karena ini kan tampaknya perdebatannya ada di situ.
Ada di dasar hukum masing masing antara Bawaslu dan juga kemudian dari KPU.
Mungkin dari Bawaslu hingga kemudian dari Bawaslu DKI Jakarta meloloskan satu nama.
Begitu ada M Taufik di sana dan juga diikuti oleh Bawaslu provinsi yang lain.
Karena Bawaslu Pusat juga berpedoman hal yang sama begitu, Bang Mahyudin ya.
Tapi begini, kalau kita bicara mengenai apa namanya dalil hukumnya, dasar hukumnya yang kemudian digunakan.
Kalau dari Bawaslu, apa yang kemudian membuat pertimbangan atau logika hukum apa?
Yang menjadi pertimbangan ataupun dasar sehingga akhirnya tidak mengikuti apa yang sudah dibuat oleh KPU lewat PKPU, Bang Mahyudin?
Ya, sekali lagi kami sampaikan bahwa begini.
Kita menggunakan Undang-Undang 7.
Karena perintah dalam Undang-Undang 7 2017 itulah tentang pemilu yang memberikan kewenangan kepada Bawaslu.
Salah satunya adalah tentang pelaksanaan penyelesaian sengketa proses pemilu.
Nah, kemudian dibuat aturan turunan dalam peraturan Perbawaslu.
Jadi dua ketentuan itulah yang kami pakai gitu loh.
Artinya bahwa kami tidak boleh keluar daripada ketentuan ketentuan yang terdapat di dalam Undang Undang 7 tahun 2017 tentang pemilu itu.
Nah, sehingga kalau kami harus berdiri.
Pada undang-undang yang lain kan tentu tidak sejalan dengan perintah yang diberikan oleh Undang-Undang 7 itu.
Artinya PKPU ini keluar dari koridor hukum maksud Anda?
Saya ingin katakan begini.
Bahwa negara kita ini kan negara hukum civil law.
Yang di mana di negara-negara civil law ini kan memiliki peradilan administrasi yang tidak dimiliki oleh common law.
Nah, dasar lahirnya peradilan administrasi khususnya tentang peradilan tata usaha negara di negara-negara civil law itu kan.
Sebagai upaya untuk mencegah agar seorang raja itu tidak berlaku sewenang-wenang.
Nah, kalau kami lihat dari terbentuknya lembaga Bawaslu ini, khususnya dalam sengketa kewenangannya itu.
Agar untuk menjaga itu.
Nah, misalnya begini.
Kalau seandainya nanti itu KPU kemudian mencoret seseorang.
Kan tidak ada lembaga pengujiannya.
Sehingga bisa aja tanpa dasar atau tanpa salah dilakukan pencoretan gitu loh.
Nah, dengan adanya peradilan adjudikasi atau penyelesaian sengketa proses pemilu di Bawaslu.
Kan tentu memberikan suatu nilai keadilan.
Yang bisa digambarkan di dalam.
Misalnya di dalam pasal 28 D ayat 1 kan sudah memberikan kepastian di situ.
Di mana seseorang memiliki hak untuk diakui, dilindungi, dijamin.
Dan juga kepastian hukum yang adil.
Dan juga diberlakukan sama di hadapan hukum.
Nah, artinya bahwa kedudukan daripada proses sengketa yang ada di Bawaslu.
Kan untuk memberikan jaminan dan kepastian yang adil gitu loh.
Kalau mereka misalnya dalam jangka waktu.
Hari sejak dikeluarkan keputusan itu tidak mengajukan.
Artinya bahwa keputusan ini kan sudah final.
Berita acara atau.
Keputusan dikeluarkan oleh kpu.
Nah, makanya dengan adanya proses yang ada di dalam sengketa peradilan, sengketa proses pemilu ini.
Ini kan tentu memberikan ruang bagi mereka untuk melahirkan keadilan-keadilan.
Atau menunggu keadilan itu.
Jadi karena ada sengketa kemudian menggunakan apa namanya?
Undang-Undang 7 tahun 2017 begitu tentang sengketa pemilu.
Yang ini menjadi apa namanya?
Wewenang dari Bawaslu.
Dasar hukum yang kemudian digunakan oleh Bawaslu ya?
Ya, dasar hukumnya dari sana.
Jadi kami kan Bawaslu terbentuk kan berdasarkan Undang-Undang 7.
Dan kemudian turunnya dengan Perbawaslu.
Nah, dari itulah kami mengacu kepada proses ataupun kerja kerja yang kami lakukan.
di dalam penanganan sengketa itu
termasuk ini juga tidak pak mohyudin
Undang-undang mengenai pemilu.
Yang mengatakan bahwa setiap warga negara berhak dan lain sebagainya itu.
Iya, artinya di dalam undang-undang dasar juga kan.
Pembentukan undang-undang kan ada hierarkinya.
Undang Undang 7 ini kan tidak kemudian lahir secara tiba-tiba.
Tetapi berdasarkan rujukan-rujukan yang ada peraturan di atasnya.
Itu yang disebut dengan hierarki norma bentuk piramida hukum.
Artinya bahwa peraturan perundang-undangan tidak boleh saling bertentangan antara satu sama lain.
Ya, kalau melihat dari konteks yang ada.
Karena di dalam pasal 240 ayat 1 huruf G.
Itu kan sudah memberikan syarat.
Artinya konstitusional bersyarat kepada siapa pun.
Termasuk misal terpidana gitu loh.
Memberikan konstitusi bersyarat pada mereka.
Kalau mereka ingin menjadi pejabat publik.
Seperti yang dijelaskan pasal 28 ayat D huruf angka 3 itu kan.
Bahwa setiap warga negara memiliki kesamaan dalam penyelenggaraan pemerintahan.
Nah, pemerintahan yang dimaksud di sini adalah.
Ya, dalam konteks yang lebih luas.
Artinya ada legislatif, eksekutif, dan yudikatif.
Tetapi dikaitkan dalam undang-undang otonomi daerah.
Berkaitan pemerintahan daerah itu kan ada legislatif dan juga eksekutifnya.
Nah, ini yang kita lihat bahwa semua warga negara dikedudukan sama dalam kondisi.
Nah, cuman dalam kasus korupsi ini kan.
Mereka diberikan sebuah ruang yang agak berbeda.
Diberikan sebuah ketentuan yang berbeda dengan ketentuan yang di.
Dengan teman-teman yang tidak mantan terpidana.
Saya kira ini suatu keadilan yang diberikan oleh undang undang.
Sehingga semua orang berada pada posisi yang sama.
Di dalam penyelenggaraan pemerintahan dan negara.
Mas Bayu, sebenarnya sejauh mana sih KPU ya sebagai lembaga independen
Ini bisa membuat satu aturan ya.
Karena memang apa namanya membuat PKPU begitu.
Kemudian dinilai oleh rekan rekan Bawaslu.
Tadi sudah disampaikan.
Yang mungkin nanti bisa dibahas juga oleh Mas Bayu mengenai ini.
Dinilai bertentangan dengan undang undang di atasnya.
Sehingga kemudian ini kurang tepat untuk dilanjutkan oleh Bawaslu.
Sehingga tidak mengikuti PKPU yang sudah dibuat oleh KPU sendiri.
Jadi terkait apa yang disampaikan Pak Mahyudin tadi.
Menurut saya harus dikoreksi pada konteks soal kewenangan lembaga lembaga negara.
Yang sebenarnya kalau kita lihat di pasal 1 ayat 2 Undang-Undang Dasar.
Konstitusi kita jelas mengatakan.
Kedaulatan berada di tangan rakyat dan dilaksanakan menurut undang undang dasar.
Undang undang dasar kemudian membagi dari masing masing lembaga negara itu.
Dia punya yang kita sebut sebagai kewenangan.
Lembaga apa melaksanakan kewenangan apa.
Lembaga apa melaksanakan kewenangan apa.
Ini yang kita sebut dengan sistem pemisahan kekuasaan dengan check and balances system.
Masing-masing lembaga negara itu diberikan kewenangan.
Termasuk KPU dan Bawaslu tentu.
Kpu dan Bawaslu tentu.
KPU dan Bawaslu sebagai penyelenggara pemilu di dalamnya tentu punya kewenangan.
yang itu tidak hanya diarahkan
Tidak hanya diatur di dalam Undang Undang Dasar.
Juga diatur di dalam undang-undang maupun dalam peraturan KPU dan peraturan Bawaslu.
Jadi kita tidak bisa memisahkan dalam cara berhukum bahwa kita hanya menggunakan undang-undang.
Atau kita hanya menggunakan Perbawaslu.
Bicara asas kepastian hukum di pasal 3 Undang Undang Pemilu.
Kepastian hukum yang dimaksudkan adalah asas legalitas adalah peraturan perundang undang secara keseluruhan.
Yang harus kita pedomani.
Artinya tidak bisa kita kemudian memisahkan yang satu dengan yang lain.
Pertanyaan kita kemudian.
Apakah PKPU, apakah Perbawaslu sekalipun.
Itu adalah peraturan undang undangan.
Ini adalah peraturan atribusi.
Karena di dalam undang undang pemilu disebutkan.
KPU maupun Bawaslu bisa mengatur lebih lanjut melalui peraturan KPU maupun peraturan Bawaslu.
Sehingga menjadi peraturan perundang-undangan.
Dan pembentukannya telah memenuhi Undang-Undang 12 tahun 2009.
Yaitu mulai perencanaan, kemudian dia penyusunan, pembahasan, pengesahan, sampai dengan pengundangan.
Artinya PKPU sah sah saja?
Pkpu telah dibentuk sesuai dengan tahapan.
Sekarang kita kan bicara soal substansi.
Yang dipermasalahkan oleh Bawaslu.
Nah, nanti dibahas lagi Mas Bayu substansinya yang dipermasalahkan oleh Bawaslu.
dan juga dengan rekan rekan dari pak mahidin
Tapi kita harus jeda terlebih dahulu.
Prime News akan segera kembali satu lagi.
Tetaplah bersama kami.
Menteri Koordinator Politik Hukum dan Keamanan mendesak Mahkamah Agung memutuskan gugatan uji materi peraturan KPU.
Tentang larangan mantan.

Maju sebagai calon anggota Badan Legislatif.
Sebab keputusan MA dibutuhkan agar tidak mengganggu jadwal tahapan pengajuan caleg.
Menko Polhukam Wiranto berharap.
MA segera memutuskan perkara uji materi PKPU larangan mantan napi kasus korupsi.
Maju sebagai caleg mengingat jadwal penetapan daftar caleg tetap tinggal sebentar lagi.
Ma masih bisa memutuskan gugatan uji materi karena materi gugatan dan pasal yang disidangkan di Mahkamah Konstitusi berbeda.
Wiranto menegaskan pemerintah tetap pro pemberantasan korupsi.
Tetapi harus menjadi penengah di antara perbedaan pandangan antara KPU dan Bawaslu.
Desak Mahkamah Agung agar apa? Agar segera membuat keputusan.
Walaupun Mahkamah Agung juga mengatakan bahwa tidak bisa keputusan.
Harus mengunduh kalau ada judicial review di MK.
Tapi kalau kemarin kita bicarakan juga.
Bahwa karena materi gugatannya beda.
Maka sebenarnya Mahkamah Agung bisa melanjutkan.
Ini kan mendesak.
Ini masalah program nasional.
Ini masalah jadwal yang nggak bisa dikutak-kutik lagi.
Nah, kita kan meminta kepada Mahkamah Agung.
Apa sih susahnya untuk kemudian buat prioritas itu?
Ya kita tunggu aja.
Baik, saya ingin langsung ke Mas Bayu tadi.
Terhenti kita pada pembahasan dari Mas Bayu ya mengenai pemaparan substansi dan.
Silahkan dilanjutkan Mas Bayu tadi.
Jadi gini, saya ingin mengatakan.
Sebagai sebuah peraturan perundang undangan.
PKPU nomor 20 tahun 2018 itu telah paripurna.
Artinya dia sah sebagai perundang undangan.
Saya katakan kenapa.
Karena dia telah memenuhi semua tahapan yang diatur di dalam Undang-Undang 12 tahun 2011.
Mulai perencanaan, penyusunan, pembahasan, kemudian penetapan.
Sampai dengan pengundangan.
Beberapa isu yang sebenarnya dibahas kali ini.
sebenarnya itu sudah selesai ketika itu diperbaiki
Selesai ketika itu dilakukan proses pembahasan terhadap PKPU.
Kalau kita lihat draft PKPU yang ditetapkan oleh KPU tanggal 30 Juni.
Itu berbeda dengan draft yang dengan PKPU yang diundangkan pada tanggal 3 Juli.
Dan itu sah memang karena dimungkinkan dalam proses pengundangan.
Dilakukan proses penyelarasan.
Apa yang membedakan?
Kalau sebelum dilakukan penyelarasan pada waktu itu.
PKPU ini memang langsung dia diametral bertentangan dengan putusan MK.
Putusan MK tahun nomor 40 tahun 2015.
Dan kemudian undang undang pemilu itu sendiri.
Karena jelas di pasal 7 dia langsung mengatakan.
Syarat caleg yang bisa kemudian menjadi calon anggota legislatif adalah.
Bukan tiga mantan terpidana tadi itu.
Tapi kemudian seiring desakan keinginan publik agar pemilu berintegritas.
Kemudian hasil juga pada waktu itu pendapat pendapat dari Bawaslu.
Pendapat pendapat dari berbagai pakar dan lain sebagainya.
Dicarilah sebuah terobosan hukum, formula.
Maka ada istilah pada waktu itu.
Bukan KPU yang melarang caleg caleg itu.
Tapi partailah yang didorong untuk melakukan proses yang disebut fakta integritas.
Dalam proses seleksi itu dia untuk tidak mengikut sertakan.
Artinya sebenarnya ini tidak bisa lagi disebut bahwa langsung diametral bertentangan.
Dengan putusan MK maupun undang undang pemilu.
Karena memang di sini harus dibedakan.
Karena yang dulu yang langsung dilarang adalah orangnya.
Sekarang partai Anda menandatangani fakta integritas, Anda melakukan seleksi sendiri.
Tapi kalau tadi Bang Wahyudin mengatakan bahwa PKPU ini bertabrakan dengan undang undang di atasnya bagaimana?
Jadi artinya saya ingin bercerita dulu proses penyelarasan sudah dilakukan.
Jadi harus dipisahkan, ini bukan PKPU yang seperti awal yang dulu.
Masih ada pasal 7 yang langsung melarang itu.
Tapi sudah dengan format yang baru.
Begitu dia diundangkan.
Maka di situlah saya sebut berlaku pembagian kewenangan masing masing lembaga negara.
Ketika peraturan KPU itulah diundangkan.
Maka berlakulah pasal 76 sebenarnya.
Pihak pihak yang keberatan termasuk di dalamnya Bawaslu.
Itu Bawaslu bisa jadi pihak yang keberatan.
Pasal 76 ya?
76 ayat 2 itu bisa mengajukan judicial review ke Mahkamah Agung.
Karena sesuai dengan pasal 24 ayat 1.
Mahkamah Agung lah yang diberikan kewenangan tunggal.
Oleh undang undang dasar untuk mengatakan suatu peraturan perundang undangan di bawah undang undang.
Bertentangan dengan undang undang atau tidak.
Sebagai contoh, ketika Kemendagri pada waktu itu.
Punya kewenangan membatalkan peraturan daerah.
Diuji ke Mahkamah Konstitusi.
MK mengatakan bahwa Kemendagri tidak punya kewenangan.
untuk mengatakan suatu perda bertentangan dengan peraturan pendahunangan lebih tinggi
itu adalah peraturan pendahunangan yang lebih tinggi
Itu adalah kewenangan Mahkamah Agung.
Itu jelas disampaikan oleh Mahkamah Konstitusi demikian.
Sehingga menurut saya.
Kalaupun ada pihak yang keberatan.
Maka prosesnya adalah ke Mahkamah Agung.
Bahkan Bawaslu pun bisa mengajukan itulah.
Kalau kemudian ada tafsir terkait dengan sengketa proses.
Sampaikan Pak Mahyudin tadi bahwa.
Bawaslu termasuk Bawaslu DKI beranggapan.
Kami hanya menggunakan undang-undang.
Mohon saya minta dengan bijak membaca pasal 3 Undang Undang Pemilu.
Dan pasal 4 Undang Undang Pemilu.
Pasal 3 jelas.
Asas penyelenggaraan pemilu itu ada prinsipnya.
Yaitu prinsip kepastian hukum.
Kepastian hukum itu tidak bisa memilah.
Bahwa kami hanya pakai undang-undang.
Karena pemilu itu, hukum pemilu itu bicara undang undang dasar.
Undang undang pemilu dan peraturan penyelenggara.
Baik PKPU maupun Perbawaslu.
Saya akan mengatakan demikian.
Kalau misalkan KPU berpikiran yang sama dengan Bawaslu.
Maaf, saya tidak mau menggunakan Perbawaslu.
Saya akan menggunakan PKPU.
Saya pikir pemilu kita akan mengalami problem yang luar biasa.
Saya ambil contoh seperti ini. Saya ambil contoh seperti ini.
Bawaslu menyusun peraturan Perbawaslu nomor 18 tahun 2017.
Yang diubah 18 tahun 2018.
Di dalamnya kalau mau kita lihat.
Kalau saya mau jujur.
Ada beberapa ketentuan yang sebenarnya itu tidak diatur di dalam undang undang.
Bahkan bertentangan dengan undang-undang.
Apakah kemudian KPU berhak untuk mengatakan?
Perbawaslu itu bertentangan dengan undang undang.
Singkatnya begini, Mas.
Singkatnya berarti gini.
Bawaslu tidak punya apa namanya?
Tidak punya wewenang untuk mengatakan atau mentafsirkan.
Bahwa undang-undang ini bertentangan.
Iya, artinya kewenangan itu.
Undang-undang dasar menjelaskan itu ada di dalam.
Mahkamah Agung pasal 24 ayat.
sehingga harus di ujikan judicial review
Kalau kemudian ada problem di Mahkamah Agung.
Anda nggak bisa dong kemudian Anda mengambil alih undang undang dasar.
Dengan mengatakan kami yang akan mengambil peran Mahkamah Agung.
Kalau seperti itu tata negara kita tatanannya.
Saya ingin mendengar tanggapan dari Bang Maliudin bagaimana?
Ya, saya kira memang.
Kedaulatan memang ada di tangan rakyat.
Tetapi kedaulatan ini kan tidak secara langsung.
Oleh tangan rakyat, tetapi mulai wakil-wakilnya.
Nah, di dalam pemilu kan mereka memilih wakil-wakil mereka.
Untuk mewakilkan mereka.
Nah, misalnya wakil-wakil mereka itu kan menjadi legislatif.
Yang kemudian diberikan kewenangan untuk menyusun peraturan perundang-undangan.
Di dalam penyusunan peraturan perundang-undangan.
di dalam undang undang dua belas tahun dua ribu enam belas
Kan sudah memberikan asas.
Khususnya di poin B kalau tidak salah itu.
Menjelaskan tentang bagaimana kelembagaan penyusunan itu.
bahwa setiap peraturan perundang undangan itu
Kan harus sesuai dengan lembaganya.
Tingkatannya penyusunan peraturan perundang-undangan itu.
Nah, kalau dibuat oleh lembaga yang tidak sesuai.
Tidak setingkat dengan materi muatannya itu kan.
Tentu akan tidak bermakna terhadap peraturan perundang undangan itu.
Jadi ini yang dimaksud oleh kita.
Bahwa peraturan PKPU itu kan tidak boleh kami gunakan.
Karena di dalam pelaksanaan sengketa proses pemilu itu kan.
Kami harus menggunakan hukum acara.
Hukum acara yang kami pakai adalah hukum acara undang undang pemilu.
Dan juga Perbawaslu.
Itu yang menjadi hukum acaranya.
Kami tidak bisa menggunakan PKPU itu menjadi hukum acaranya.
Nah, sementara yang kami uji juga di dalam sengketa ini kan.
Berkaitan dengan surat keputusan atau berita acara.
Nah, itu yang kami uji di dalam proses sengketa yang dilakukan di Bawaslu.
Kalau kemudian dikatakan tadi oleh Mas Bayu bahwa bukan kewenangan Bawaslu.
Untuk mentafsirkan bahwa ini undang undang yang bertentangan.
dengan undang undang datasi dan lain sebagainya itu bagaimana
Bukan persoalan kami mengatakan ini.
Justru kami melaksanakan kewenangan kami di dalam menguji.
Sesuai dengan keputusan atau berita acara yang dilakukan oleh KPU.
Itu yang kami lakukan dalam proses adjudikasi ini.
Bukan kemudian kami menafsirkan.
Kalau kami mengenyampingkan itu karena kami menurut kami bahwa.
Tidak perlu diperhatikan karena ada bertentangan dengan undang-undang.
Jadi proses yang kami lakukan menguji surat keputusan itu.
Seperti yang saya katakan sebelumnya bahwa.
Peradilan administrasi, peradilan tata usaha negara itu kan untuk menguji.
Keputusan dikeluarkan oleh pejabat publik yang bersifat individual.
Konkret, individual, dan final.
Nah, karena apa?
Karena bisa aja keputusan itu kan keputusan bisa sewenang-wenang.
Yang dilakukan oleh pejabat publik.
Nah, dalam konteks inilah kami juga tidak mengatakan seperti pada KPU.
Artinya ada dugaan dugaan seperti itu.
Sehingga kalau tidak ada lembaga penyelesaian sengketa proses pemilu.
Maka bisa terjadi nanti semua orang dicoret tanpa sebab gitu loh.
Nah, sehingga di sini kami bisa menilai.
Apakah pencoretan yang dilakukan atau dikatakan TMS tidak memenuhi syarat itu?
Sesuai dengan prosedur atau peraturan perundang undang yang ada.
Nah, itu yang mau saya garis bawahi.
Ini menarik dari Mas Mahyudin itu.
Artinya gini, peraturan Bawaslu 18 2017 yang diubah 18 tahun 18.
Itu mengatakan pasal 2 nya kan salah satu prinsip dalam penyelesaian sengketa proses.
Kan prinsip kepastian hukum.
Artinya ketika sengketa ini diajukan oleh pihak, ya kan.
Oleh peserta kepada.
Bawaslu dalam konteks keberatan terhadap putusan pencoretan oleh KPU.
Maka sebenarnya dasar yang dilakukan oleh Bawaslu harusnya dia komprehensif.
Undang undang pemilu, undang PKPU, termasuk penggunaan hukum acaranya adalah penggunaan Perbawaslu.
Apa yang dia lakukan?
Harusnya dia mengecek apakah pengajuan bakal calon, penelitian persyaratan pengajuan bakal calon.
Verifikasi, penyusunan, penelusuran pengumuman daftar calon sementara.
Itu sesuai dengan undang undang PKPU dan Perbawaslu.
Bukan kemudian malah mengatakan.
Peraturan yang digunakan sebagai dasar untuk melakukan proses oleh KPU itu bertentangan dengan undang undang.
Karena itu Mahkamah Agung harusnya dia hanya mengecek saja.
Apakah semua persyaratan persyaratan itu yang diatur di dalam undang undang atau di dalam peraturan KPU itu telah terpenuhi?
Kalau kemudian ada persoalan.
Itu baru dikatakan.
Hei KPU, kamu nggak sesuai dengan undang-undang dan PKPU karena persyaratannya seperti ini, seperti ini.
Kamu nggak lakukan.
Bukan kemudian malah mengatakan.
Kami nggak mau menggunakan PKPU.
Kalau seperti itu menurut saya ini standar ganda.
Mohon maaf saya harus mengatakan kritik kepada Bawaslu.
Soal Perbawaslu sendiri.
Perbawaslu jelas mengatakan.
Yang dapat menjadi pemohon di dalam proses sengketa di Bawaslu.
Itu adalah peserta pemilu yang di dalamnya adalah.
Partai politik atau anggota DPD.
Coba lihat Perbawaslu.
Di sini disebutkan.
Perbawaslu yang 18 tahun 2017.
Calon anggota DPR dan DPRD bisa menjadi pemohon.
Kemudian di pasal 7 ayat 1 yang diubah sekarang Perbawaslu sekarang.
Juga calon anggota DPR DPRD.
Padahal kalau kita lihat.
Dikunci di sini.
Pasal 427 ayat 2 mengatur.
Permohonan penyelesaian sengketa disampaikan oleh calon peserta pemilu.
Dikunci pasal 1 angka 27 Undang Undang Pemilu.
Peserta pemilu adalah partai politik untuk anggota DPR, DPRD.
Artinya gini, saya ingin bertanya ke Pak Mahyudin.
Pak, Perbawaslu ini kira-kira bertentangan nggak dengan undang-undang pemilu?
Saya ingin jawaban itu saja.
Jadi gini Pak Bayu.
Ada pembatasan yang ada di situ.
Sebab mana gini.
Untuk calon yang dalam proses DCS.
Itu memang oleh partai politik.
Nah, yang Pak Bayu maksudkan itu ketika dalam proses DCT.
Seseorang itu bisa maju tanpa partai politik. Undang-undang pemilu.
Itu yang harus dipahami.
Ini ada kekeliruan nih Mas Bayu nih.
Dalam melihat Bawaslu gitu loh.
Saya bicara tafsir gramatikal saja, jelas.
Saya selesaikan dulu.
Permohonan penyelesaian sengketa proses pemilu ke bawah.
Itu disampaikan oleh calon peserta pemilu.
Calon peserta pemilu.
Dan atau peserta pemilu.
Siapa yang dimaksud dengan calon peserta pemilu atau peserta pemilu?
Pasal 1 angka 27 Undang Undang Pemilu jelas mengatakan.
Peserta pemilu adalah partai politik untuk pemilu anggota DPR.
Anggota DPRD provinsi.
Anggota DPRD kabupaten kota.
Artinya undang undang pemilu jelas mengatakan.
Pemohon itu ya partai politik.
Nah, kenapa Perbawaslu kemudian memberikan ruang kepada
Calon anggota legislatif jadi pemohon.
Ini diametral loh, bertentangan loh.
Nah, kalau yang kasus di Jakarta ini sebenarnya.
Yang mengajukan itu apakah pribadi?
Partai politik yang mengajukan.
gerindra yang mengajukan itu
Prakteknya, tapi Perbawaslu bunyinya seperti ini loh.
Memberikan ruang loh.
Di beberapa daerah juga ada calon anggota legislatif yang mengajukan.
DKI untungnya partai politik.
Tapi di daerah lain dia mengajukan anggota.
Kalau saya mau mengatakan, loh.
Kalau seperti ini Perbawaslu diametral bertentangan dengan undang undang.
apa jawaban perbawaslu
Bang Mahyudin, ada tanggapan tidak? Iya,
Saya kira itu kan yang terjadi di DKI kan adalah.
Diajukan oleh partai politik ya.
Nah, kalau Mas Bayu mengatakan itu bahwa.
Memang itu adalah perorangan dan sebagainya.
Itu kan ada dalam proses penetapan DCT-nya. Bukan.
Dalam proses penetapan DCT, seseorang bisa mengajukan itu.
Karena begini, kenapa diberikan ruang itu?
Bisa aja partai politik itu tanpa sebab mencorek itu.
enggak undang undang pemilu jelas mengatakan
Peserta pemilu adalah partai politik.
Artinya pemohon partai politik.
Kenapa Perbawaslu memperluas tafsir bahwa
Perorangan calon anggota legislatif bisa menjadi pemohon.
itu tidak hanya di jakarta ya
Perbawaslu itu peraturan di bawah undang undang.
Saya ingin menggunakan logikanya Pak Mahyudin.
Kalau PKPU tadi begitu ya.
Artinya Perbawaslu langsung melanggar undang-undang.
Kalau kayak gini namanya standar ganda dong.
PKPU Anda katakan ini bertentangan gini gini.
Bawaslu sendiri menyusun aturan.
Dia melampaui undang-undang.
Tapi kan kita nggak bisa mengatakan gitu.
Kalau ada yang keberatan dengan ini.
Silakan ke Mahkamah Agung.
Anda uji apakah Perbawaslu ini bertentangan.
Dengan undang undang pemilu atau tidak.
Bukan KPU yang mengatakan ini bertentangan.
Kita lihat perbandingan antara PKPU dengan pasal 7.
Dengan pasal 4 ayat 3.
Nah, yang dimintakan adalah.
Oleh undang-undang kan di pasal 7 PKPU juga itu.
Bahwa seseorang harus memenuhi.
Syarat-syarat yang ada di dalam PKPU itu.
Syarat yang sudah itu kan sudah terpenuhi.
Tetapi di pasal 4 ayat 3-nya itu terjadi pertentangan.
Ketika mereka sudah memenuhi persyaratan-persyaratan yang ada.
Di pasal 4 ayat 3-nya itu kemudian diganjal di situ.
Karena maka posisinya kan sama dengan Perbawaslu ini.
Sesuatu yang undang-undang jelas.
Kalau saya gunakan logikanya Pak Mahyudin.
Mengatur seperti itu, hal yang sama.
Perbawaslu atau PKPU mengatur hal yang berbeda logikanya.
Tapi apakah dengan demikian kita bisa mengatakan bahwa ini bertentangan?
Mahkamah Agung yang mengatakan, bukan Bawaslu atau bukan.
KPU mengatakan ini. Saya kira begini.
nanti kita bahas usaha jeda lagi
Sebenarnya begini, ketika kemudian ada sengketa ini.
Yang mungkin juga menjadi masalah dan juga dipertanyakan oleh sebagian pihak adalah.
Kenapa kemudian Bawaslu langsung memutuskan?
Tidak kemudian membawa ini dulu ke MA.
Baru kemudian menahan untuk kemudian diputuskan.
Ini kan yang kemudian juga menjadi pertanyaan banyak orang.
Nanti dijawab dan juga kita akan membahas.
Bagaimana ketika ini sudah sampai di MA.
Dan berburu dengan waktu dan lain sebagainya.
Kita akan bahas nanti usai jeda.
Prime News akan segera kembali saat lagi.
Anda kembali di Prime News.
saya ingin langsung memberikan kesempatan kepada pak mayudin
Untuk menjawab poin-poin kritik yang tadi disampaikan oleh Mas Bayu.
Silakan, Bang Mahyudin.
Ya, itu yang kami katakan bahwa asas kepastian itu yang kami pegang gitu loh.
Bahwa kami memberikan suatu kepastian di dalam pasal 28D Undang-Undang Dasar 45 ayat 1 itu.
Bahwa ada kepastian hukum yang adil di situ.
Nah, kalau sekiranya kami tidak memproses itu atau menunggu hasil putusan Mahkamah Agung.
Tentu itu kan sudah berakhir.
Nah, tidak ada kepastian. Nah,
Kalau kondisi hari ini kan masih ada suatu harapan bagi seseorang calon itu yang dianggap dilarang oleh.
Ataupun tidak diperbolehkan oleh.
oke maksudnya kepastian itu
kepastian hukum bagi calon calon tersebut
Misalnya sekarang, kalau misalnya kemudian putusan MA mengatakan diterima permohonannya.
Tapi sementara proses 3 hari setelah dikeluarkannya putusan KPU kan sudah berakhir mereka.
Artinya kan mereka nggak bisa lagi menjadi calon.
Nah, dengan adanya putusan Bawaslu ini kan masih memberikan ruang pada mereka.
Atau bisa memberikan keadilan bagi mereka agar bisa menunggu itu.
Nah, kalau putusan mereka bisa diterima oleh MA, tentu mereka bisa masuk di dalam sebagai peserta.
Nah, tetapi kalau mereka sudah tertahan di sini.
Sudah selesai pada tingkat berita acara ataupun keputusan itu nggak diproses mulai sidang adjudikasi itu.
Maka mereka akan berakhir.
Bukankah sebenarnya segini, sejak awal sudah ada PKPU yang seharusnya sudah memfilter ya, memfilter calon-calon tersebut.
Tapi kembali tidak digunakan oleh Bawaslu kan ya?
Ya, pemfilterannya itu kan itu yang kami katakan.
Bahwa peradil adjudikasi yang ada di Bawaslu ini kan sebagai proses penyelesaian administrasi.
Sengketa administrasi lah, katakanlah seperti itu, seperti peradilan tata usaha negara.
Ketika kebijakan atau keputusan maupun berita acara yang dikeluarkan oleh KPU itu sudah memenuhi persyaratan-persyaratan.
Atau ketentuan-ketentuannya atau dalam peraturan perundang-undangan atau tidak.
Kami khawatirkan juga ada suatu keputusan yang dikeluarkan itu yang bisa saja sewenang-wenang gitu loh.
Sehingga kami mengujinya di situ.
Nah, sepanjang kami perhatikan di DKI ini.
Syarat-syarat yang dimintakan oleh undang-undang dan PKPU pasal 7 itu sudah terpenuhi semua.
Tidak ada syarat-syarat yang tidak terpenuhi.
Maka bagi kami di DKI.
Dengan 7 komisioner dalam rapat pleno kami.
Dan hasil hasil persidangan yang ada menyatakan ini terpenuhi semuanya.
Makanya kami harus memberikan keadilan bagi siapa pun yang meminta keadilan.
Bicara mengenai calon ataupun caleg yang sekarang ini caleg bekas mantan napi korupsi yang saat ini masih menjadi polemik.
Kita ada informasi lagi-lagi mengenai anggota DPRD.
Ada 16 dari 41 anggota DPRD Kota Malang yang ditahan oleh KPK.
Atas kasus dugaan suap pembahasan Ranperda APBD Kota Malang 2015.
Yang kembali mengajukan diri menjadi calon anggota Badan Legislatif.
Nama tersebut hingga kini masih tercantum dalam daftar calon sementara pemilu legislatif 2019.
KPU juga masih menunggu setiap partai untuk mengusulkan penggantian calon sementara itu.
Hingga kini KPU belum dapat mengganti nama-nama tersebut lantaran belum memiliki keputusan hukum tetap untuk melakukan penggantian.
KPU harus tunduk pada peraturan yang berlaku.
Untuk caleg laki-laki tidak bisa dilakukan penggantian dan langsung dinyatakan gugur.
Adapun untuk caleg perempuan bisa dilakukan penggantian.
30%. Yang kedua, bahwa menyikapi sekarang gonjang-ganjing akan dilakukannya proses pergantian antar waktu terhadap anggota dewan, khususnya yang sekarang terkena kasus di KPK.
Nah, KPU pada posisi ini menunggu surat dari DPR Kota Malang untuk meminta pengajuan nama.
Pengganti nomor urut selanjutnya.
Jadi prosedurnya KPU Kota Malang bersedia untuk melakukan proses itu secepat mungkin untuk melakukan proses pergantian antar waktu terhadap calon pengganti. Pak.
Oke, saya ingin ke Bang Mahyudin lagi melihat apa yang terjadi di Kota Malang.
Ini kan kemudian orang kemudian tepat sekali nih waktunya ya dengan apa yang polemik yang terjadi antara caleg eks korupsi yang masih punya harapan kira-kira.

Bisa jadi kemudian masyarakat juga
Kekhawatiran seperti ini, Bang Mahyudin.
Ya, saya kira memang kalau nanti berkaitan dengan koruptor dimuat di pasal 7, persoalannya sudah selesai.
Nah, ini kan persoalannya ketika di dalam Undang Undang 7 itu tidak dimasukkan tentang koruptor ini kan menjadi problematika gitu loh.
Nah, saya berharap ke depan kalau memang kita semua sepakat bahwa korupsi itu memang musuh bersama bagi bangsa kita.
Nah, makanya yang kami tidak sepakatkan bahwa muatan yang ada di dalam peraturan-peraturan itu yang tidak seimbang gitu loh.
nah muatan pkpu yang ada pasal tujuh itu tidak seimbang gitu loh
Yang ada pasal tentang korupsi itu kan.
Muatan yang ada di undang-undang. Kalau sekiranya
Itu dimasukkan di dalam undang-undang, saya kira.
Persoalannya selesai dan kita semua sepakat dalam.
Memberantas korupsi. Nah, seharusnya itu.
Nah, ini yang tidak pas dalam rangka kita.
Bagaimana mendudukan hukum ini.
Menjadi pada posisinya.
Itu yang saya katakan tadi bahwa dalam penyusunan.
Dan pembentukan peraturan perundang-undangan kan harus.
Secara kelembagaan yang tepat gitu loh.
Tepat dalam pengertian lembaga itu harus menyusun.
Peraturan perundang-undangan sesuai dengan kewenangannya.
Nah, karena apa?
Lembaga-lembaga yang ada.
Di bawah undang-undang itu.
Ada lembaga-lembaga yang sifatnya
Pendelegasian oleh undang-undang, diberikan pendelegasian.
Untuk menyusun peraturan-peraturan berkaitan.
Dengan pelaksanaan undang-undang, bukan kemudian.
Atau tidak sesuai dengan peraturan-peraturan.
Di atasnya. Makanya itu saya katakan bahwa.
Adanya hierarki norma itu agar.
Peraturan di atas itu bisa terlaksana pada.
Pada tingkat teknis. Nah, kalau tidak.
Dibuat hierarki begitu banyak nanti.
Peraturan yang saling tabrakan yang tidak pas itu loh.
Nah, saya berharap nanti ke depan bahwa.
Agar tidak terjadi polemik bahwa.
Pasal korupsi kita masukin aja dalam Undang-Undang 7.
Tentang pemilu lah, undang-undang pemilu.
Biar ini selesai. Jadi kami pun juga.
Dalam memutus suatu perkara itu bisa jelas.
Oke, baik. Mas Bayu.
Sambil nanti Mas Bayu menanggapi apa yang disampaikan oleh.
Bang Mahyudin. Sebenarnya begini, ini kan tampaknya.
KPU dan Bawaslu.
Kira-kira begitu ya, yang sama-sama sampai.
Bertemu ke DKPP pun tampaknya.
Belum ada hasil hingga harus dibawa ke MA.
Tapi ini MA sedang berproses.
Apakah kemudian nanti di MA ini bisa
Diputuskan sebelum nanti.
KPU harus menetapkan.
Nama nama caleg yang akan maju dalam.
Jadi sebelum itu saya ingin bicara.
Bawaslu ini agak ahistoris kalau kata orang.
Historis itu melupakan sejarah.
Harus diingat, sekali lagi saya katakan.
Tidak bisa masih berpandangan.
Bahwa PKPU yang telah diundangkan.
Ini masih konsep yang lama yang langsung.
Di dalam persyaratannya melarang.
Tiga mantan terpidana tadi. Ini adalah.
Nasional. Ingat pada waktu
Dengar pendapat di Komisi 2.
Ketika KPU, Bawaslu, partai semua mengatakan.
Kami tidak keberatan.
Dengan ide baik soal.
Untuk tidak mencalonkan caleg.
Koruptor tadi. Namun.
Karena di dalam putusan MK dan undang undang itu.
Maka tidak bisa PKPU mengatur.
Karena itu kemudian dilakukan terobosan hukum.
Berhukumnya jangan konservatif, berhukumnya harus kita.
Berhukum yang progresif, berhukumnya yang kita.
Akhirnya Bawaslu malah yang mengusulkan pada waktu itu.
Ini soal fakta integritas.
Jadi jangan kemudian KPU yang.
Buatlah fakta integritas. Awalnya fakta integritasnya.
Waktu itu semua partai untuk.
Deklarasi tidak mencalonkan caleg.
Mantan terpidana korupsi.
Tapi kita katakan kalau dia hanya deklarasi.
Nggak punya kekuatan hukum. Maka apa yang harus dilakukan?
Masukkan dia di dalam PKPU.
Dalam PKPU diatur.
Di pasal 6 ayat 1 huruf E.
Dan pasal 4 ayat 3. Anda partai-partai.
Kan Anda sudah punya komitmen jelas nih.
Ke publik mengatakan kami nggak akan mencalonkan.
Caleg terpidana. Kita atur begitu.
Kita atur. Di situ Anda yang menseleksi.
Bukan KPU. Andalah yang
Tanda tangan fakta integritas adalah yang.
Kemudian nanti nggak mengajukan.
Bawaslu roadshow pada waktu itu.
Semua partai didatangi dengan gagahnya.
Ini Bawaslu datang, tanda tangan.
Kemudian foto kemudian.
Mendukung fakta integritas, Bawaslu ingin.
Semua partai menandatangani.
Semua partai menandatangani.
Tapi ketika dibuat peraturan Begitu kemudian.
Sudah jadi diundangkan, kemudian.
Satu dua partai yang nyoba nyoba nih.
Karena saya nggak tahu, harusnya partai ini juga kritik.
Bagi partai sudah tanda tangan pakta integritas.
Dengan fakta integritas.
Kenapa Anda tetap mengajukan? Kami berpegangan.
Kalau saya katakan ini Bawaslu seperti.
Di awal dia seakan akan kemudian mendorong.
Partai integritas di sisi lain.
Ini saya katakan standar ganda. Satu sisi dia.
Mendorong fakta integritas, sisi lain.
Dia kemudian mengatakan nggak betul.
Fakta integritas ini, wong ide fakta integritas itu.
Juga dari Bawaslu. Meskipun beberapa partai.
Akhirnya juga mengganti ya, mengganti caleg mereka.
Artinya sebenarnya partai partai ini sudah.
Niatnya baik loh sekarang ini justru.
Dengan putusan putusan Bawaslu ini partai jadi bergejolak.
Yang kemarin ditolak oleh partai bilang, Anda sih.
Mahkamah Agung tadi saya jawab. Mahkamah Agung.
Ini adalah kewenangan Mahkamah Agung. Ada.
Hukum acaranya diatur di Undang Undang Mahkamah.
Agung maupun di Perma nomor.
2011 tentang hak uji materi.
Di sana memang terikat pada batas.
Batasan. Ketika undang-undangnya.
Dijadikan batu uji, kita kan yang menguji.
PKPU terhadap undang undang pemilu.
Atau 249 itu diuji ke.
Mahkamah Agung. Pasal 55 Undang-Undang MK.
Mengatakan proses pengujian.
Peraturan perundang undangan di bawah undang undang.
Di Mahkamah Agung dihentikan.
Sementara dalam hal.
Undang-undang yang dijadikan batu uji itu.
Sedang diuji di Mahkamah Konstitusi.
karena undang undang pemilu kan sedang diuji
Maka prosesnya berhenti. Jadi.
Mahkamah Agung mengatakan kami belum bisa memproses.
Kan gitu. Nah, tapi saya dengar.
Kan beberapa hari ini ada jurubicara.
MK mengatakan Mahkamah Agung silakan.
Aja jalan karena pasal yang jadikan batu.
Uji itu tidak sedang diuji oleh Mahkamah Konstitusi.
Ini kan juga jalan sebenarnya solusi.
Tapi yang ingin saya katakan, nggak bisa juga.
Kemudian Bawaslu karena Mahkamah Agung.
Belum proses mengambil alih. Saya ambil contoh gini.
Diuji di Mahkamah Konstitusi. Yang
Jabatan wakil presiden.
MK kan nggak mutus mutus tuh sampai pembatasan.
Sampai selesai pendaftaran capres.
Kemudian bisa nggak kira-kira?
Pak Yusuf Kalla atau kemudian partai partai.
Kemudian daftar ke KPU, ke KPU ditolak.
Nggak bisa karena seperti ini.
Kemudian sengketa proses ke Bawaslu.
Bawaslu mengatakan ya sudah, karena MK nggak.
Mutus, saya putus ini putusan.
pengujian undang undang ini
untuk memberikan kepastian hukum
Memberikan kepastian hukum karena MK nggak mutus-mutus loh. Kalau kayak gitu.
Kacau tata negara kita. Karena setiap
Lembaga itu sudah jelas. Anda fungsinya.
Apa, kewenangannya apa. Jangan.
Diambil alih. Artinya menurut saya.
Dalam konteks ini Bawaslu setelah.
Offset, kalau main sepak bola itu offset. Kenapa?
Kewenangannya lembaga lain diambil.
Potensi jadi buntu nggak sih ini Mas sebelum ke Bang Mahyudin?
Kita masih ada waktu, kita dorong.
Mahkamah Agung. MK kan sudah mengatakan.
Pasal yang nggak diuji.
Atau pasal yang dijadikan batu uji itu tidak sedang.
Diuji di MK karena undang-undang pemilu ini.
Kalau semua orang menguji.
Pasti nggak akan ada pengujian di Mahkamah Agung.
MK sudah memberikan jalan. Jadi menurut saya.
Mahkamah Agung bisa.
Atau ini sebenarnya kan simple. Apakah fakta
Integritas itu bertentangan dengan.
Undang-undang pemilu atau dengan putusan.
Bang Mahyudin terakhir, offside katanya.
Enggak offside. Sebenarnya begini, ini.
Ini saya bilang harus diluruskan ini.
Bukan offside, maksudnya begini.
Kita melihatkan kewenangan diberikan.
Dalam penyelesaian sengketa adjudikasi.
Kan 12 hari. Nah, makna.
Dari 12 tidak ada peradilan yang secepat.
Ini di mana pun gitu loh.
Tapi bisa nolak sebenarnya kan, tidak harus.
Kemudian mengabulkan. Bukan itu.
12 hari kan putusannya bisa menerima bisa menolak.
Hari itu agar putusan Bawaslu itu.
Bisa mengikuti tahapan-tahapan di dalam.
Penyelenggaraan pemilu itu.
Nah, kalau tidak dibuat 12 hari misalnya, dibuatnya misalnya 3.
Hari atau 60 hari.
Tentu putusan itu kan tidak bermakna.
Nah, yang kami lihat kan.
Kita berharap juga hari ini untuk menyelesaikan.
Polemik ini ada putusan dari MA.
Itu yang kita tunggu sekarang ya. Kita tunggu sekarang gitu.
Sehingga kita pun juga tidak terlalu.
Sering berdebat dalam persoalan itu.
Agak pusing juga Bang Wahyudi.
Jadi satu sisi.
Kewenangan kita, tugas kita.
Sisi lain pun juga kita harus menunggu, maka paling tidak kan.
Kita berharap bahwa MA akan segera memutus ini.
Biar selesai polemik ini dan kita.
Melakukan tugas-tugas pengawasan.
Kalaupun emang nggak mutus sebenarnya.
Untuk polemik ini Bawaslu RI punya.
kewenangan untuk mengkoreksi putusan provinsi.
Kita tunggu nanti.
Seperti apa kemudian proses ini berjalan di MA.
Tapi sekali lagi menarik sekali karena pemaparannya.
Masing-masing punya pandangannya sendiri.
Dan kita kembalikan lagi.
Ke masyarakat seperti apa dan tentu kita
Kita tunggu ya, kita tunggu apa hasil dari.
Ma nanti mengenai polemik ini.
Terima kasih banyak Bang Mahyudin sudah hadir.
Di Prime News. Terima kasih juga banyak. Terima kasih banyak.
Mas Bayu sudah hadir di Prime News.
Dan kami akan.
Segera kembali dengan sejumlah informasi lain di antaranya.
Roy Suryo agar mengembalikan aset yang
Pagi Kementerian Pemuda dan Olahraga.
prime news akan kembali setelah ini